Pada waktu itu saya nggak tahu.
Anak saya kehidupannya hancur.
Pada waktu itu sebagai seorang ayah.
Yang ada di benak saya adalah.
Saya harus menyelamatkan putri saya.
Kenapa kamu gak bilang yang sebenarnya sama Pak Al?
Kamu tahu namanya kan?
Bu, biarin aja.
Kita pura-pura nggak tahu.
Mereka bukan orang sembarangan, Bu.
Dan dia ini sudah jadi korban, Bu.
Jadi mending kita jangan cari masalah.
Dan aku gak mau ibu kebawa-bawa dalam masalah ini.
Karena aku gak mau kehilangan. Makasih ya, Riza.
Riza. Pak Al. Ya. Tadi saya lihat.
Dia habis ziarah ke.
Kakaknya, ibunya.
Tapi tadi saya.
Lihat dia sama.
Tapi tadi saya lihat dia sama perempuan, Pak.
Tadi pas mau naik mobil, saya lihat ada satu perempuan.
Satu mobil sama Pak Irfan.
Perempuan itu apa Jesse ya?
Tapi kok Om Irfan bilang dia datang sendiri?
Kenapa nggak kenalin Jessy ke gue atau mama?
Kok aneh ya?
Ini benar kata Riza, Om Irfan ini agak mencurigakan.
Makasih informasinya. Kita pulang ya.
Papa. Hai.
gini minta ya pak
Sayang, kamu cantik banget.
Sekalipun kamu lagi gak dandan.
Kamu tetap cantik lagi.
Ada baiknya saya yang bicara dengan Adi lebih dahulu.
Nanti kalau udah selesai.
Baru Jesse ketemu dengan Adi.
Saya harus pastikan dulu seperti apa situasinya.
Kamu ke dapur dulu.
Bantuin Mbak Emma masak.
Kenapa Jess harus bantuin Mbak Ima masak?
Jess ini udah siap loh, Pak, buat ketemu sama Adi.
Kamu masakin makanan kesukaannya Adi.
Adi sukanya makan apa?
Adi suka banget sama rawon, Pak.
Kamu masakin Adi rawon.
Supaya ini jadi pertemuan yang sangat spesial.
Karena kamu masakin dia.
Bener juga ya. Ya.
Yaudah kalau gitu Jess ke dapur.
Jess mau masakin buat Adi.
Tapi Papa jangan lupa.
Kalau Adi udah datang.
Kasih.
Ayo, Ma.
Ini rumahnya Pak Irfan.
Berarti masih seperti dulu dong.
Belum pindah dia.
Iya, aku juga gak tahu, Ma.
Nanti aja kita langsung tanya.
Pak Adi dan Bu Mayang.
Pak Irfan udah menunggu di area kolam renang.
Berry, makasih ya.
Baik, Pak, sama-sama.
Silakan diminum.
Saya ke sini bukan untuk minum.
Saya ingin minta penjelasan dari Om.
Tentang 7 tahun yang lalu.
Sebenarnya apa yang terjadi, Om?
Saya langsung aja ya.
jadi tujuh tahun
jadi tujuh tahun
jadi tujuh tahun
jadi tujuh tahun
Itu saya nggak tahu.
Yang saya tahu, anak saya kehidupannya hancur. Hancur sekali. Pada
Seorang ayah.